6 tahun sudah CNN Indonesia menjadi media pemberitaan terpercaya dalam memberikan informasi bagi negeri dan mampu bertahan di tengah pandemi, bahkan mengukir prestasi.
Apa saja beragam kisah yang mengiringi perjalanan CNN Indonesia?
Jangan lewatkan program spesial 6 tahun CNN Indonesia Terpercaya, Rabu 15 Desember jam setengah 6 sore di CNN Indonesia.